Pasca kudeta militer pada Senin dini hari, Kedutaan Besar Republik Indonesia di Yangon, Myanmar.
Mengeluarkan imbauan kepada warga negara Indonesia di Myanmar untuk meningkatkan kewaspadaan.
Dan untuk mengetahui bagaimana bentuk perlindungan terhadap warga negara Indonesia di Myanmar,
Kita sudah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Myanmar, Bapak Iza Fadri.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak.
Selamat malam, Mbak, dan selamat malam juga kepada pemirsa CNN Indonesia.
Iya, Pak Iza, bagaimana sebenarnya kondisi terkini di sana, Pak, pasca kudeta yang terjadi?
Kalau informasi yang kami dapatkan kan internetnya susah, kemudian juga banyak orang yang kemudian antre untuk mengambil uang di ATM yang ada di sana.
Berburu kebutuhan pokok. Nah, sebenarnya kondisi terkini di sana seperti apa, Pak?
Dan apa saja sih Pak aturan baru yang diberlakukan militer bagi warga yang ada di sana, termasuk bagi warga negara asing yang ada di Myanmar?
Baik, saya.
Informasikan, jadi ini menurut hasil pantauan sementara kita, situasi cenderung normal dan jaringan internet memang betul sempat dimatikan kemarin dari sekitar pukul 7 pagi sampai pukul 12 siang.
Namun sudah dinyalakan kembali dan berjalan normal sampai detik ini.
Tidak ada antrian ATM karena bank telah buka.
Jasa antar online bersepeda serta saksi taksi online maupun konvensional terlihat berjalan normal.
Seluruh operator seluler sudah aktif.
Untuk tempat belanja, menurut pantauan kami, sejumlah toko menerapkan jam operasional hanya sampai jam 18, sebelumnya sampai jam.
Walaupun tidak diumumkan jam malam secara resmi, menurut pantauan KBRI Yangon, mobil dan motor polisi melakukan patroli kemarin malam.
Jalanan sepi, tidak ada yang berani keluar mulai jam 21 malam.
Berarti situasi atau kondisi seperti ketegangan adanya kudeta di sana itu tidak terlalu terasa ya Pak ya saat ini?
Ya, untuk saat ini di Yangon.
Itu tidak terasa.
Hanya tadi yang saya sampaikan ada beberapa kegiatan seperti misalnya malam itu ada patroli polisi yang lebih dari sebelumnya.
Dan juga jalanan sepi. Itu aja kalau saya lihat.
Ada perubahan kebijakan tidak, Pak, dari pemerintahan sebelumnya, kemudian setelah diambil alih oleh pihak militer, ada perbedaan kebijakan yang diterapkan, Pak?
Sementara ini belum ada. Jadi kebijakan yang lama masih berjalan.
Kemudian kegiatan-kegiatan yang sifatnya operasional itu tidak ada.
Dan sejauh ini kami juga belum mendapat surat-surat yang memberikan himbauan ataupun juga batasan-batasan.
Oke, kita akan bicara soal bagaimana.
Kemudian perlindungan KBRI terhadap warga negara Indonesia yang ada di sana?
Apa yang dilakukan, bentuk perlindungannya seperti apa, Pak?
Untuk memastikan bahwa WNI ini dalam keadaan aman, selamat, dan juga logistiknya terjamin, Pak?
Ya, baik Mbak.
Kami sejak dari awal itu melakukan komunikasi dengan WNI melalui grup WhatsApp.
Terutama yang tergabung dalam KIM atau Kerukunan Indonesia Myanmar.
Media sosial lainnya seperti Facebook, Instagram.
Kami juga sudah menginfokan secara luas nomor hotline KBRI Yangon.
Jika terdapat informasi atau keadaan darurat yang perlu dilaporkan.
Kemudian kami kemarin juga menerima laporan dari warga yang mereka berada di Yangon.
Untuk kunjungan kerja atau sementara.
Kemudian kita inventarisir.
Kalau ada kejadian-kejadian atau mau tinggal di KBRI, silahkan.
Tetapi kalau tidak pun mereka kami minta untuk mencatat komunikasi yang bisa diberikan kepada kita KBRI.
Dan itu hanya sekitar 3 orang.
Orang ya.
kemudian kita mengimbas
Oke, berarti sisanya tinggalnya di sekitar area KBRI ya, Pak, saat ini?
Maksud saya itu yang mungkin dia ada kegiatan di Yangon sifatnya temporer.
Jadi mereka menginap di hotel.
Dan ketika kita himbau itu mereka menginformasikan bahwa mereka menginap di hotel.
Dan kami sampaikan kalau misalnya merasa terancam.
Silahkan tinggal di KBRI.
Yangon.
Tetapi kalau tidak, silahkan tinggal di hotel.
Sehingga ketika mereka butuh bantuan, kita langsung bisa memberikan bantuan.
Termasuk di antaranya menyiapkan persediaan bahan makanan kepada warga negara Indonesia yang di sana ya Pak ya.
Mungkin boleh disampaikan terakhir apa Pak?
Imbauan kepada warga negara Indonesia.

Jadi himbauan kami ini sudah kami sampaikan lewat tertulis maupun di Facebook maupun di Instagram.
Imbauan yang kita berikan adalah yang pertama, tetap tenang dan meningkatkan kewaspadaan.
Kemudian yang kedua, menyiapkan persediaan bahan makanan dan kebutuhan pokok lainnya.
Untuk perkiraan kebutuhan selama 1 minggu hingga 2 minggu ke depan.
Obat-obatan dan multivitamin.
Kemudian yang ketiga, selalu membawa tanda pengenal atau dokumen resmi.
Paspor yang masih berlaku.
Terus yang keempat, melakukan pemutakhiran alamat dan identitas diri beserta keluarga pada website Kemlu Peduli.
Yang kelima, meningkatkan komunikasi antar warga dan meningkatkan perhatian terhadap keberadaan masing-masing rekan dan atau keluarga.
Yang keenam, menghindari.
Upaya dari golongan atau komunitas atau individu tertentu.
Yang ingin mempengaruhi dan mengajak untuk melakukan kegiatan ataupun ikut memberikan komentar yang berpotensi mengganggu keamanan publik serta lingkungan.
Kemudian yang ketujuh, tetap menaati peraturan protokol kesehatan serta arahan pemerintah Myanmar yang berlaku.
Baik, itu tadi ada poin-poin yang sudah dinyatakan oleh Duta Besar Indonesia untuk Myanmar.
Bapak Iza Fadri yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sekali lagi terima kasih banyak, Pak.
Dan kami akan tunggu bagaimana nanti perkembangan terkini lagi, situasi terkini di Myanmar.
Semoga kondisinya aman terkendali dan perlindungan bagi warga negara Indonesia ini terus terjadi.
Terima kasih banyak, Pak Iza.